Sosok Soekarno, presiden pertama Indonesia dalam membawa Indonesia merdeka, menjadi catatan sejarah yang tak pernah habis untuk diulas.
Putra Sang Fajar ini dikenal sebagai figur yang tegas dan nasionalis sehingga disegani rakyat dan pemimpin dunia.
Namun di balik itu masih banyak sisi lain dari sosok Soekarno yang belum banyak diketahui publik.
Di antaranya tentang sifat humanis dan humoris dari sang proklamator. Berikut catatannya.
Kami, bangsa Indonesia.
Bung Karno, sosok presiden pertama ini mampu menggetarkan hati rakyat Indonesia setiap kali ia berpidato.
Keberanian dan kecerdasannya mampu membawa Indonesia berdiri di atas kaki sendiri, merdeka dari penjajahan.
Pada 17 Agustus 1945, Bung Karno dengan nada tegas membacakan teks proklamasi.
Dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Namun, di balik kepiawaiannya dalam memimpin bangsa, Bung Karno juga seorang manusia biasa yang memiliki sifat humanis.
Salah satunya sifat humoris yang membuat rakyat merasa lebih dekat dengan pemimpinnya tersebut.
Menurut sejarawan JJ Rizal, Bung Karno merupakan sosok yang gemar bersenda gurau dengan berbagai tamu politik dan juga dengan rakyatnya.
Salah satu contohnya terlihat pada keakraban Bung Karno dengan seorang penyair.
Bernama Sitor Situmorang.
Cerita bagaimana Bung Karno kunjungan ke Mesir gitu ya.
Tiba-tiba di dalam rombongan penyambutan Bung Karno di Mesir itu ada seorang penyair namanya Sitor Situmorang.
Dia waktu itu berjalan bersama pimpinan Mesir Gamal Abdul Nasser.
Dan tiba-tiba dia berhenti di depan si penyair yang ada di rombongan penyambutannya dia.
Dia tanya, kenapa kamu ada di sini?
Sebelum dijawab dia jelaskan.
dia jawab tidak
Nasser, Nasser, ini penyair negara saya yang paling terkenal, yang paling berbakat.
Terus Nasir bilang, apa syair-syairnya baik?
Buat orang Indonesia, buat kritikus-kritikus dan para sastrawan itu sangat baik. Dia
Dia ditiru oleh banyak sastrawan, dianggap pandu gitu ya.
Tapi saya sendiri tidak suka syairnya dia.
Terus dia lewat gitu.
Bung Karno juga dikenal sebagai seorang tokoh.

Hal inilah yang membuatnya sering dijuluki sebagai The Indonesia Dandy.
Di balik peci hitam dan berbagai macam jas rapi yang selalu melekat dengannya.
Ada sebuah simbol yang ingin ia sampaikan.
Peci hitam merupakan simbol pergerakan nasional yang membuatnya merasa lebih percaya diri.
Dan semangat untuk lepas dari penjajahan.
Sedangkan pakaian yang selalu terlihat perlente.
Merupakan simbol penolakan pembodohan yang Bung Karno sampaikan kepada para penjajah.
Ya, Bung Karno tuh memang orang yang pandai menciptakan simbol gitu.
Nah, peci itu simbol pergerakan nasional.
Jadi peci itu bukan identifikasi dengan Islam gitu ya, tapi simbol pergerakan nasional.
Peci sendiri awalnya diadopsi dari topi-topi yang biasa dikenakan para buruh-buruh.
Yang paling menyedihkan nasibnya di Delhi.
Buruh perkebunan Deli, terlalu banyak cerita yang menyedihkan tentang buruh di Deli itu.
Nah, di awal abad ke-20 peci itu diadopsi seperti jas diadopsi.
Mereka memakai jas Eropa, memakai sepatu, memakai dasi, tapi kepalanya adalah kepala wong cilik.
Sisi lain kehidupan Bung Karno juga diceritakan seorang penulis dan ketua Dewan Pembina Yayasan Aku dan Soekarno,
Salah satunya terlihat saat masa pengasingan Bung Karno di Ende, Flores, Nusa Tenggara Timur pada tahun 1934 sampai dengan 19.
Selama pembuangan di Ende, dia melahirkan banyak karya tulis.
Salah satunya yang sampai sekarang belum kelacak keberadaannya adalah terjemahan sejarah tokoh pendiri Arab Saudi yang bernama Ibnu Saud.
Itu dia tulis tangan itu terjemahan itu, beratus-ratus halaman.
Yang kedua, dia melahirkan setidaknya ada 11 naskah tonil. Tonil itu sandiwara gitu ya.
Dan naskah-naskah Tonil ini semuanya merupakan satu bentuk satire. Jadi kritik kepada pemerintah Belanda waktu itu.
Kehidupan sosok pendiri bangsa yang lahir di Surabaya pada 6 Juni 1901 ini memang tidak akan ada habisnya untuk dibahas.
Mulai dari perjuangannya dalam membawa bangsanya merdeka, hingga kisah-kisah yang melingkupi sisi lain.
Kehidupannya. Tim Liputan CNN Indonesia.